Indonesia Breaking News.
BMKG juga menyatakan gelombang tsunami yang melanda Selat Sunda pada Sabtu malam terjadi bukan lantaran gempa tektonik.
Melainkan karena aktivitas vulkanik anak Gunung Krakatau.
Kepala Pusat Gempa dan Tsunami dari Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika Rahmat Rio.

Gempa yang terpasang di seluruh Indonesia tidak mencatat adanya aktivitas kegempaan yang memicu terjadinya tsunami di Selat Banten.
Berdasarkan perubahan amplitudo yang signifikan, kemudian diketahui gelombang yang terjadi bukan air laut pasang, melainkan tsunami.
Rahmat menambahkan tsunami akibat aktivitas vulkanik itu tergolong fenomena langka dan belum pernah terjadi sejak Indonesia merdeka.
Letusan Krakatau terparah tercatat pada 1883 yang dampaknya dirasakan hingga benua Eropa.
Setelah dicek di Tagegate yang online ke kami dari Badan Informasi Geospasial, itu 4 lokasi menunjukkan adanya perubahan amplitude yang signifikan yang ini jelas diakibatkan oleh tsunami.
Bukan gelombang pasang biasa, tapi kami yakini tsunami.
Karena itu terus kami laporkan ke pimpinan bahwa telah terjadi tsunami melanda.
Di Banten maupun di Lampung, kami telah berkoordinasi dengan Badan Geologi yang memang punya kewenangan untuk monitoring terhadap aktivitas vulkanik di seluruh Indonesia.
Dan didapatkan data itu tercatat pada jam 21.03 di Pulau Sertu, ya, sensornya milik Badan Geologi mencatat.
Setelah ada laporan itu kami cek juga pada sensor yang kami miliki di sekitar Pandeglang.
Di Cigelis itu, dan pada jam yang sama, jam 21.03 24 detik itu juga mencatat adanya hanya sensor itu.
Maka kami sepakat firm bahwa tsunami ini diakibatkan oleh aktivitas anak gunung Krakatau.
Ya, tsunami tidak selalu diawali dengan gempa seperti tsunami yang terjadi di Selat Sunda pada Minggu malam.
Ada dua prediksi penyebab tsunami yang terjadi di Selat Sunda.
Pertama akibat runtuhnya.
Anak Gunung Krakatau yang tengah erupsi serta akibat perubahan tekanan udara di Selat Sunda atau disebut meteor tsunami.
Hingga saat ini penyebab tsunami yang terjadi di Selat Sunda belum diketahui secara pasti.
Tim ahli mitigasi Kementerian Kelautan dan Perikanan RI Rabu pekan ini baru akan mulai meneliti penyebab tsunami yang terjadi di Selat Sunda tersebut.
Tim ahli ini akan menuju laut dan mendekati anak Gunung Krakatau guna

Terjadi akibat efek letusan Gunung Krakatau kala itu. Tsunami bisa terjadi akibat gempa di dasar laut, longsoran badan gunung di tengah laut, serta akibat perubahan tekanan udara atau disebut meteor tsunami. Sehingga ketika kita membuat analisa membalikan gelombang tsunami yang sudah

Ada di anak Krakatau itu mati pada pukul 21.03. Nah, kita anggap 21.03 ini adalah waktu dia apakah itu kolaps, apakah itu longsor, apakah itu mengalami perubahan fisik yang signifikan akibat erupsi. Nah, ini yang kita kembalikan waktu yang kita anggap mungkin penyebab terjadinya tsunami. Nah, dari situ mulai mengerucut analisa dari para ahli tsunami, mungkin itu ada di sekitar, terlokasi di sekitar kawasan Krakatau.
Tapi mekanismenya yang sampai saat ini kita belum bisa menjelaskan karena kita belum ada data yang.
Kita membuka satu opsi lagi, opsi yang namanya meteo tsunami.
Yakni gelombang yang menyerupai gelombang tsunami.
Jadi ini bukan tsunami yang diakibatkan, bukan gelombang tsunami.
Tapi gelombang ini.
Menyerupai karakteristik gelombang tsunami akibat perubahan signifikan dari tekanan udara di sekitar lokasi kejadian.
Nah, ini kita jadikan opsi penyebab tsunami karena apa?
Karena malam sebelumnya BMKG menyebutkan bahwa terjadi gelombang tinggi di sekitar itu.
Dan kondisi pada sore hari itu pada kondisi hujan deras.
Mitigasi bencana tsunami di Selat Sunda sangat vital dilakukan.
Apalagi Selat Sunda menjadi jalur ekonomi.
Ikede Nyuman Wiryadinata, Denpasar.
Longsoran lereng anak Gunung Krakatau di Selat Sunda menyebabkan tsunami di wilayah Banten dan juga Lampung.
Yang menewaskan ratusan orang serta meratakan banyak bangunan.
Mari mengenal sejarah letusan Gunung Krakatau dan Gunung Api Anak Krakatau.
Gunung api Anak Krakatau terletak di Selat Sunda adalah
Gunung api muda yang muncul dalam kaldera akibat erupsi paroksimal Gunung Krakatau pada tahun
Letusan pada tahun itu menciptakan gelombang tsunami setinggi 30 meter di sepanjang pantai barat Banten dan selatan Lampung.
Tubuh Gunung Api Anak Rakatau mulai terbentuk pada tahun 1927, namun masih berada di bawah permukaan laut.
Sejak 1930, Gunung Api Anak Krakatau telah bererupsi lebih dari 100 kali.
Baik ekspulsif maupun efusif.